Setelah diperiksa selama 6 jam, Direktur Utama PLN Sofyan Basir keluar dari gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sofyan diperiksa terkait fungsi jabatan dan wewenang kebijakan yang dikeluarkannya selaku Direktur Utama PLN.
Terkait penunjukan langsung konsorsium yang menangani proyek PLTU, Sofyan mengaku kebijakan itu sesuai ketentuan.
Menurutnya pemilihan konsorsium yang di dalamnya terdapat PT Pembangkit Jawa Bali 1 PJB adalah penugasan PLN kepada anak perusahaan.
Sofyan menyangkal telah melakukan pertemuan dengan Wakil Ketua Komisi 7 DPR RI Eni Saragih dan pemegang saham Black Gold Natural Resource Limited Johannes Koco.
Keduanya menjadi tersangka kasus pembangunan PLTU Riau I.
KPK memeriksa Sofyan Basir untuk menggali peran Dirut PLN itu dalam kasus dugaan suap proyek pembangunan pembangkit listrik 35.000 megawatt dengan nilai proyek 900 juta dolar atau sekitar 13 triliun rupiah. Penunjukan langsung? Oh enggak, pemilihan langsung. Pemilihan langsung memang itu ketentuannya. Penugasan, penugasan.
Kenapa? Digali, ditanya, digali, aduh kesian amat.
Ditanya mengenai tugas saya, kewajiban saya, fungsi saya sesuai dengan fungsi dirut.
Ya, saya jelaskan yang masalah-masalah kebijakan dan lain sebagainya.
Cukup detail, bagus sekali.
Penunjukan langsung? Oh enggak.
Pemilihan langsung. Pemilihan langsung memang itu ketentuannya.
Sendiri itu sebenarnya kewenangan dari PT PLN atau PGE?
Ada kebijakan yang dikeluarkan oleh PT kepada PJB.
Masih dari kasus terseretnya politikus Golkar dalam kasus korupsi.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyampaikan keprihatinan atas penetapan tersangka Wakil Ketua Komisi 7 DPR fraksi Golkar Eni Maulani Saragih.
Partai Golkar menunjuk Ridwan Hisjab untuk menggantikan posisi Eni sebagai Wakil Ketua Komisi 7. Ya, tentu kami memprihatin terhadap kader-kader yang terkena masalah hukum dan tentunya kami menyerahkan itu sepenuhnya kepada hukum. Nah, tentunya kita sudah
Kepada seluruh anggota fraksi Partai Golkar dan juga sudah membuat surat edaran yang ditandatangani oleh ketua fraksi bahwa hal-hal yang terkait dengan masalah hukum seperti ini itu dilarang. Dan tentunya apabila ini dilarang, konsekuensinya jelas.
Dan oleh karena itu Partai Golkar dalam 1-2 hari sudah menunjuk.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.